Sayang banget sama mama. Mama udah seperti mama kandung aku sendiri, Ma. Tapi benar kata mama, semua orang pasti butuh waktu.
Sama seperti aku sekarang.
Aku juga butuh waktu dulu sebentar.
Iya, pelakunya kabur waktu itu.
Ninggalin saya sama mama kamu berdua aja.
Sama seperti yang dibilang sama papanya Mas Nino.
Jadi Om tahu siapa pelakunya?
Saya nggak yakin kamu mau tahu tentang itu, Din.
Om udah tahu lama ya.
Om gak pernah mau ngomong sama kamu soal ini.
Om tahu pasti bakal susah buat kamu menerima kenyataannya.
Saya tahu kamu.

Menikah dengan.
Anak dari orang yang.
Menyebabkan kematian mama kamu.
Kalau kamu harus mendengar ini.
Tidak langsung dari Al, tapi dari Om.
Dan kamu pasti kecewa sekali.
Keluarga Al tidak pernah ngasih tahu kamu soal ini ya?
Jadi Om Irfan udah tahu.
Om Irfan udah tahu dari awal.
Tapi Om Irfan sengaja diem.
Karena Om Irfan gak mau nyakitin hati aku.
Kamu kenapa baru ngomong sama aku sekarang?
Kenapa aku harus tahu dari orang lain?
Kenapa bukan dari mulut kamu sendiri?
Saya butuh waktu yang tepat untuk bicara.
Aku rasa kamu udah tahu udah lama deh, Mas.
Tapi kamu seperti biasa, Mas.
Itu yang sering kamu lakuin.
Saya baru tahu.
Saya berani sumpah saya baru tahu.
Saya baru tahu semua kenyataan ini waktu.
Saya baru cari tahu ini waktu pas di puncak.
Saya baru tahu semuanya.
Ada yang saya tutup tutupin dari kamu.
Kamu ingat depresi mama beberapa hari yang lalu?
Itu karena kami semua juga baru tahu masalah ini nih.
Sekali dan.
Mama takut kamu kecewa.
Marah sama kamu.
Ya kalau baru tahu berapa hari ini, kenapa nggak langsung bilang? Kenapa nggak langsung ngajakin aku ngobrol, Mas?
Karena sampai kapan pun kalau kamu bilang sama aku, itu akan tetap menyakiti hati aku, Mas.
Apalagi kalau soal mama ya.
Ini semua setelah ulang tahun Rena.
Karena saya ingin buat kamu dan Rena bahagia, Andin.
Saya nggak mau merusak ulang tahun Rena.
Saya nggak mau merusak kebahagiaan kamu sama Rena.
Saya nggak mau merusak itu semua.
Jadi kamu sengaja.
Ingin membahagiakan aku sama Rena.
Setelah kamu ngebahagiain aku sama Rena.
Kamu langsung kasih kepedihan seperti ini, Mas.
Gak kayak gitu maksudnya.
Bukan itu maksud saya.
Din, Andin, please look at me. Lihat mama deh. Mama juga butuh waktu, Din. Bukan.
Kami mau menutup.
Karena kami berdua gak tahu apa-apa soal kejadian masa lalu itu.
Kami benar-benar gak tahu soal kejadian masa lalu itu. Please.
Don't hate us.
Don't hate us.
Jangan benci kami.
Bapak tahu kan?
Mama udah seperti mama kandung aku sendiri, Mas.
Tapi benar kata mama, semua orang pasti butuh waktu.
Sama seperti aku sekarang.
Aku juga butuh waktu dulu sebentar.